Seorang pria tewas saat hendak mengikuti ajang balap perahu tradisional atau jukung di Kecamatan Mendahara, Kabupaten Tanjab Timur, Jambi.
Mesin perahu rusak, melaju tak terkendali hingga menabrak pohon.
Beginilah detik-detik perahu tradisional peserta lomba yang tiba-tiba mengalami kerusakan mesin.
Perahu milik Asis, pria 55 tahun warga desa Sungai Tawar, Jubung Timur, Jambi ini berputar-putar tak terkendali di tengah-tengah sungai.
Bahkan laju perahu semakin kencang dan baru berhenti setelah menabrak pohon di pinggir sungai.
Salah satu warga terlihat langsung menolong korban yang tergeletak di atas kapal.
Dalam kondisi tak sadarkan diri, korban dibawa ke puskesmas.
Nahas beberapa jam kemudian.
Nyawa korban tak tertolong lantaran kondisinya semakin lemah.
Terkait tidak adanya petugas di sekitar lokasi, Basarnas Jambi menyayangkan insiden yang terjadi pada hari Minggu kemarin.
Apalagi penyelenggara tidak memberitahukan kegiatan lomba.
Basarnas sendiri pada saat kegiatan itu tidak terlibat di lapangan karena Basarnas tidak mengetahui kegiatan tersebut dari pihak penyelenggaranya.
Sehingga Basarnas tidak mensiagakan personil di sana pada saat.
Setiap kegiatan di sungai itu tentunya itu menyangkut jiwa manusia.
Tentunya hal tersebut sebaik seyogyanya dari pihak penyelenggara menyampaikan ke Basarnas.